Bentrokan antara dua kubu Partai Demokrat terjadi di Kongres luar biasa di Sibolangit,
Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara pada Jumat sore. Kubu Demokrat yang menggelar kongres luar
Biasa mengusir paksa massa kontra yang diduga akan mengganggu acara kongres luar biasa itu.
Bahkan kedua kubu sempat adu pukul, bahkan satu orang terluka di bagian kepala dan harus.
Dilarikan ke rumah sakit terdekat. Saat bentrokan terjadi, tidak ada penjagaan dari aparat kepolisian.
Hingga kini belum ada keterangan resmi dari penyelenggara kongres luar biasa maupun dari
Kubu massa yang kontra mengenai bentrokan yang terjadi. Setuju? Saya akan bacakan ratusnya. Sementara Kongres Luar Biasa Partai
Demokrat di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara ini memilih Moeldoko sebagai ketua umum.
Pada Jumat sore. KLB juga mendemisionerkan Agus Harimurti Yudhoyono sebagai ketua umum.
Sekaligus menghilangkan organisasi Majelis Tinggi yang diketuai SBY dan mengganti dengan
Dewan Kehormatan Partai. KLB juga menetapkan pembatalan perhentian atau pemecatan kader.
Partai Demokrat 2020 hingga 2021, termasuk 7 orang petinggi partai yang dipecat.
Tim Liputan CNN Indonesia.